Terima kasih Anda masih bersama kami di BNI Sirkuit Nasional 2022.
Dan untuk mengenal lebih jauh gelaran BNI Sirkuit Bulu Tangkis Nasional.
Kita akan bergabung lagi dengan Wilam Nasution di Gorkoni, Bandung.
Halo, selamat siang Wilam.
Kita bergabung lagi.
Boleh digambarkan seperti apa makna penting gelaran BNI Sirkuit Nasional pada tahun 2023 ini? Ya, selamat siang Dea. Tentu saja ini adalah sebuah ajang pencarian bakat bagi bibit-bibit bulu tangkis yang di dunia kejuaraan bulu tangkis biasanya dimenangkan oleh Indonesia, dan di sinilah awal mula itu semua. Dan di Gor KONI.
Pemanasan, lapang sudah dikosongkan dan para ofisial sudah melakukan koordinasi ini menunggu saat-saat pertandingan semifinal akan segera dimulai.
Dan untuk mengetahui lebih dalam seperti apa nanti jalannya pertandingan.
Saya sudah bersama dengan Ibu Mimi Irawan dari Kabid Turnamen dan Perwasitan PBSI.
Selamat siang, Bu Mimi.
Bu, ini kita pengen tahu nih Bu, bagaimana jalannya pertandingan semifinal di Gor KONI Jawa Barat saat ini.
Seperti apa, Bu?
Jadi kalau kita bilang jalannya bagaimana, saya katakan hebat.
Karena atlet-atlet yang sudah sampai di semifinal.
Itu pasti senang.
Senangnya pertama ini karena anak-anak ya, biasanya itu mereka sudah mendapat medali.
Itu salah satunya.
Karena sudah di empat besar.
Nah, tetapi dari sekian banyak klub yang bertarung di semifinal hari ini.
Tiga di antaranya klub besar.
Sehingga boleh dikatakan dengan 3 kelompok umur, 15 nomor pertandingan.
Jadi kita memainkan 30 match dengan menggunakan 4 lapangan.
Nah, saya berharap nanti jam 2 kita bisa saksikan siapa yang akan menuju ke final.
Tentu ini adalah atlet-atlet yang juga ada muka lama, kombinasi, ada juga muka baru.
Dan saya terus terang senang sekali kalau banyak muka-muka baru.
Mau itu atlet putra maupun itu atlet putri.
Karena rangkaian Sirnas A tahun 2023 dibuka di Jabar ini.
Nanti kita akan yang kedua ada di Purwokerto dan selanjutnya ada 5 kali dalam tahun 2020.
Tapi dari beberapa hari ini mereka cukup senang ya.
Artinya karena sudah lama sekali tidak bertanding 2,5 tahun gara-gara pandemi.
Dan sekarang bertanding, makanya kita boleh dikatakan tidak menjual karcis.
Supaya penonton bisa menyaksikan dengan gratis.
Tetapi ternyata cuaca barangkali tidak bersahabat.
Jadi mereka pada ya rada malas, apalagi udah dengar ada CNN katanya.
Mungkin ini masih baru belum mulai, Bu.
Jadi nanti mungkin akan berdatangan sebentar lagi.
Saya harap begitu.
Bu, ini melihat klub-klub yang tadi Ibu sebutkan ada 11 ini ada sesuatu yang baru di dalamnya untuk klub-klub ini atau seperti apa, Bu?
Memang banyak beberapa klub-klub itu banyak yang klub-klub baru.
Tetapi ada tiga klub yang lama ya, saya sebut aja ya, ada di situ Jaya Raya.
Kan sudah tahu sudah pembinaannya bagaimana.
Ada PB Jarum juga.
Ada PB Mansion Eksis juga.
Dan yang lainnya ya PB yang masih dalam taraf baru dan mulai menapaklah seperti itu.
Tapi apa pun ya, saya tetap menghargai walaupun dari PB kecil yang belum besar sudah ada wakilnya di semifinal gitu.
Menarik ya Bu, jadi ada yang lama dan ada yang baru.
Oke. Supaya ada persaingan. Oke.
Mengenai partainya sendiri Bu, ada tunggal putra, tunggal putri, ini ada ganda putra putri campuran ini sebenarnya.
Ada yang lebih diutamakan, ada yang lebih menarik, atau sebenarnya semua sama seperti apa?
Sesungguhnya kita kan tiga kelompok umur.
Jadi ada pemula, remaja, taruna.
Ketiga-tiga ini adalah umur untuk pembinaan.
Yang artinya memiliki masa depan yang masih panjang.
Begitu, sehingga kalau kita buat setiap kelompok umur itu ada 5 nomor pertandingan, baik tunggal putra, tunggal putri, ganda putra, ganda putri, ganda campuran.
Ini masing-masing karena ada atlet yang bermain rangkap, ada tunggal, ada ganda, mencoba-coba.
Tetapi ada yang juga oleh klubnya sudah dispesifik.
Jadi dia ini spesial ganda campuran, ini spesial dia ganda putri, ini dia tunggal begitu.
Tapi kita serahkan kepada atlet.
Bagi kami PBSI adalah hasilnya, pasangan siapa yang baik.
Karena untuk menuju ke Cipayung itu masih jauh.
Jadi bagi atlet-atlet ini biar dibina lah.

nah kita pbsi ini tugasnya kan membuatnya
Sini tugasnya kan membuat.
Sebanyak-banyaknya pertandingan supaya ada pembinaan menuju prestasi.
Kalau sudah di Pelatnas kan bukan prestasi lagi, juara yang dicari.
Melihat ini Bu, ini kan sudah berlangsung selama 4 hari.
Apakah staminanya akan menurun nanti akan terlihat di pertandingan atau seperti apa sih Bu harapannya?
Ya, kalau dibilang capek ini atlet ada.
Karena kan kita bisa lihat kan baru mereka main, mereka sudah minta diobatin.
Seperti itu biasa atau cari napas juga kan.
Tapi itu sah-sah saja, capek sih pasti capek ya.
Artinya kalau dia hanya bermain tunggal saja mungkin tidak sebegitu capek.
Tapi kalau dia bermain rangkap itu yang capek gitu.
Tapi anak-anak sekarang ini kan boleh dikatakan kuat-kuat begitu.
Cuma ya itu tadi ada satu kelemahan mereka tuh kadang-kadang cepat begitu tidak, kalau saya lihat kurang fokus.
Kurang fokus begitu.
Kurang fokus dan lebih besar teriaknya.
Berarti itu pekerjaan rumahnya Bu harus lebih fokus.
Nanti biar di klub.
Jadi jangan energi itu dihabiskan dengan teriak-teriakan.
Sebab itu kalau saya lihat juga ya orang luar negeri juga ada teriak, tapi tidak seperti anak-anak ini.
Tapi ya biarlah, karena mereka adalah usia-usia dalam masa pancaroba, begitu kan.
Bu Mimi boleh cerita nanti setelah semifinal, kemudian partai final selanjutnya seperti apa sih Bu?
Ya, jadi kalau selesai hari ini semifinal, besok kita akan final.
Besok final itu ada 15 nomor untuk dipertandingkan untuk mencari juara 1 dan juara 2.
Yang kalah hari ini itu menjadi semifinalis.
Artinya juara 3 bersama dan kita tidak mempertandingkan lagi.
Karena kita rasa memang mereka yang sudah pantaslah di empat besar seperti itu.
Nah, nanti kalau mereka sudah juara, kita juga nanti oleh PBPBSI kan.
Ada poin ranking bagi mereka.
Itu promo itu akan otomatis kan akan dicatat ya.
Dicatat, nah nanti kalau ada sirnas yang berikutnya nanti mereka bisa berpartisipasi.
Itu bebas, mau ikut boleh, nggak mau ikut boleh.
Tetapi yang penting pada akhir tahun itu siapa yang terbaik.
Saya akan memilih 32 yang terbaik dari setiap nomor, setiap kelompok umur ini untuk mengikuti premiernya.
Karena di situ biar kita lihat inilah yang terbaiknya.
Contoh soal bisa saja nanti ranking 1 bisa kalah dari ranking 5.
Tapi yang main itu sudah betul-betul bagus semua dari awal.
Itu yang luar biasanya begitu.
Karena ya setelah itu nanti mereka pasti ada kejurnas.
Nah, nanti kalau selesai kejurnas biasanya kami buat seleksi.
Bidang pembinaan di Cipayung akan membuat seleksi lah.
Untuk siapa yang nanti yang akan diterima untuk tahun depan.
Karena biasanya setiap tahun ada degradasi promosi seperti itu.
Baik, jadi ini masih di rangkaian awal untuk melihat seperti apa sepak terjang atlet-atlet muda bulu tangkis Indonesia ya, Bu.
Tapi ini awal yang baik.
Dea dan Afif, ini kita tidak sabar lagi untuk melihat bagaimana pertandingan semifinal berlangsung.
Kembali ke Anda, Dea dan Afif.
Terima kasih, Wilam.
Saya juga udah nggak sabar ini untuk menyaksikan pertandingan pertama.
Tapi tahan dulu sebelum kita masuk ke pertandingan.